Kita ke informasi lain, satu tiket di babak final Indonesia Master 2023 berhasil diraih tunggal putra Indonesia Jonatan Christie setelah berhasil mengalahkan wakil Tiongkok Shi Yuqi melalui pertandingan sengit.
Bertanding di Istora Senayan, Jakarta, Jojo tancap gas di game pertama dengan banyak memberikan netting yang baik hingga membukukan kemenangan dengan skor 13.
Di game kedua, Jojo tertinggal dengan poin yang cukup jauh di awal permainan.
Shi Yuqi berhasil unggul 7-1 dan akhirnya menyamakan kedudukan dengan skor 2-1.
Pada game penentuan, kejar mengejar angka terjadi sejak awal, namun Jojo berhasil menutup laga dengan kemenangan 19.
Puji Tuhan lah, pertama kalinya bermain final di Istora, selain Asian Games, sangat berarti banget lah buat saya pribadi.
Terus juga bisa mengalahkan Shi Yuqi juga, yang mungkin pertemuan terakhir ketemu di Olimpik saya kalah dan akhirnya bisa revenge di Istora ini di hadapan teman-teman semua dan juga para badminton lovers juga pastinya senang banget. Tapi ya perjuangan.